Gak ngerti aku. Kenapa setiap Elsa muncul selalu aja ada masalah baru.
Ini pasti Andin masih mikirin kejadian tadi dah.
Elsa, Elsa, kenapa sih selalu aja muncul?
Terus bisa-bisanya diganggu Andin mulu.
Kalau begini terus, papa yang.
Emang kamu gak capek?
Gak apa-apa, aku temenin dulu. Yuk.
Udah gak apa-apa, ditemenin sama Mas Al.
Ya udah.
Sayang, duduk deket mama ya.
Ada urusan.
Jadi mama nggak bisa ikut.
Sal juga udah gak punya keluarga kan.
Jadi dia berhak ada di sini, berhak mendengar dan berhak untuk berpendapat.

aku mau ngasih diri
aku mau ngasih diri
aku mau ngasih diri
aku mau ngasih diri
Ya, Mama sama Nino berharap mudah-mudahan pertemuan ini, pembicaraan ini membawa kebaikan buat Rena.
Buat kita semua.
Tapi terutama emang ya kita mau fokus ke Rena ya.
Ya, pada saat ini memang Rena adalah prioritas kita.
Kecil sama Juana. Tapi kenapa aku ada

Seperti apa? Benar kata Andin.
Rena akan menanyakan hal ini.
Semoga aku bisa menjelaskan ini pelan-pelan ke Rena.
Tidak semua hal.
Bisa dengan cepat.
Tapi yang terpenting.
Dan juga ma.
Udah pernah dibahas kan?
Rena sudah SD.
Rena belajar hal hal baru lagi.
Ketika Rena sudah.
Gak bisa jelasin juga.
Baik deh.
Kok jawabannya kok gitu?
Aku udah tahu.
tunggu aku selesai
Aku sampai.
Untuk anak seusia Rena.
Dia memang cukup kritis.
Apa?
dia memang cukup kritis
Tadi buru-buruin gue.
Giliran gue udah sampai aja.
gue tunggu ya
Tunggu ya.
Jangan lama.
Udah tahu Jakarta macet.
Ada pertemuan tapi kok gue gak ada yang ngasih tahu ya?
Rena jangan marah ya.
Oh, jadi ini pertemuan antara Nino dan Reina.
Kayak deket banget sama Reina.
Apa jangan-jangan pacar barunya Mbak Andin?
Tapi kok Mbak Andin cepet banget sih dapat pengganti Aldebaran?
Apa lagi sih?
Tadi kamu udah keceplosan, sekarang kamu keceplosan lagi.
Kamu mau buka sekarang?
Mau sampai semuanya tahu.
Mau sekarang, No?
Maunya apa sih?
tidak ada apa apa
Aku jelasin pelan-pelan.
Ya tapi udah dua kali lo kayak gini loh.
Tadi aku udah tahan, terus aku harus tahan lagi sekarang.
Aku hanya ingin menjelaskan kenapa dia ada di panti.
Ya, tapi kamu tahu dong.
Kamu tahu kan alasannya apa?
Ya, aku tahu.
Aku sudah ngomongin dari awal.
Apa yang harus dibahas itu yang dibahas.
Apa yang minta aku jangan dibahas.
Apa dia ngerti?
Kamu tahu kan dia masih hidup?
Siap. Kamu bisa.

Udah, tenang dulu.
Minta maaf ya.
Om baik.
Om Baik juga cinta banget sama Rena.
Apa Rena mau?
Terima Om Baik.
Aku capek, aku mau pulang.
Apa dia marah ya?
Gara-gara gue yang udah ngasih tau ke Rena duluan.
Tapi kayaknya gue bisa manfaatin kesempatan ini.
Gue akan manfaatin cowok itu dan Reina.
Ya Allah, aku harus gimana nih?
Aku khawatir banget.
Aku nggak bisa diem aja di sini.
Aku gelisah sendirian.
Lebih baik aku ngawasin Elsa.
Biar aku tenang.
Kita pulang ya.
Kasihan Renanya udah capek.
Sudah mengambil keputusan.
Dia mau pulang.
Tahu kenapa yang sekarang Rena lagi hadapi.
Tanpa bermaksud ikut campur urusan ini.
Tapi memang saya setuju sama Andin.
Baiknya kita atur lain waktu.
Ya, lebih baik gitu. Ya.
Yaudah kalau gitu saya.
Kok udah mau pulang aja sih?
Kamu ngapain ke sini?
Ada urusan apa kamu di sini?
Kamu tenang aja, No.
Aku gak ikut campur kok.
Kebetulan aja aku lewat sini dan.
Pas banget aku ngeliat ada kalian di sini.
Tapi kok aku merhatiin dari jauh kayak ada yang aneh ya?
Tapi kok kayaknya Rena jauh banget ya dari kamu.
Mungkin ini takdir kali ya.
Bisa pas banget gitu aku ada di sini dan bisa ngelihat kejadian ini semua.
Melihat suami saya.
Diperlakukan tidak adil seperti ini.
Ini bukan ranah kamu.
Kamu harusnya nggak boleh kayak gitu sama Om Baik.
Om Baik itu papa kandung kamu.
Gak boleh kayak gitu.
Kenapa sih, Mbak?
Sudah seharusnya Reina itu tahu dan paham, Mbak.
Cukup ya, Sa?
Kamu denger kan ini bukan ranah kamu.
Sekali lagi ini memang harus kita atur lagi pertemuannya.
Demi kebaikan bersama dan tentunya Rena.
Kamu ke sini sama Elsa?
Iya, tadi papa nganterin Elsa ke sini.
Katanya mau ketemu sama agensinya buat kerjaan.
Malah ketemu kalian di sini.
Aku ke sini karena Rena mau ketemu sama Om Baik.
Terus tiba-tiba Elsa datang dan Elsa mengacaukan semuanya.
Elsa bikin masalah, Pak.
Dan aku capek.
Aku pulang dulu ya, Pak ya.
Aku masih ada tempat yang harus aku urusin soalnya.
Sabar ya, Nak, ya.
Lagi-lagi ya Elsa.
Kamu selalu ikut campur.
Harusnya kamu berterima kasih sama aku, No.
Bukan malah marahin aku kayak gini.
Terus tadi siapa itu cowok?
Tiba-tiba ikut campur di sini.
Jangan terlalu sok tahu.
Dia itu ponakannya Bu Rosa.
Cukup ikut campur.
Enggak, ini sepupunya Al.
Aku yakin itu bukan sepupunya Al.
Itu pasti pacarnya Mbak Andin yang baru kan?
Apa sih ini, Sa?
Ada apa ini, No?
Mama tuh bener-bener kecewa ya.
Mama tuh udah bela-belain kamu.
Biar Nino gak ceraiin kamu.
Udah usahain segala cara.
Kayaknya mama gak bisa deh belain kamu lagi.
Cukup dong, Sa.
Emang Om Sal?
Pelita.
meskipun sudah selesai
memang kerja isik
terus mereka seperti
Dia nggak ada sangkut pautnya ya?
Rena, sekarang kita pulang ya.
Rena bareng sama aku.
Saya rasa nggak ada yang perlu dibicarakan ya.
Rena juga bagian dari keluarga saya.
Jadi apa pun yang saya lakukan untuk Rena itu hanya karena saya peduli.
Oke, saya permisi.
Ternyata Mbak Andin punya pacar baru ya?
Bagus loh, selera dia tinggi.
Pinter dia nyari jodoh.
Dapatnya Sultan terus.
Kamu bener-bener keterlaluan ya.
Feeling papa dari tadi bener.
Kamu akan bikin kekacauan.
Sekarang semuanya kacau.
Aku tuh gak sengaja ketemu, Pak.
Aku pun juga nggak tahu ada Mbak Andin sama Nino di sini.
Tapi sekarang semuanya kacau.
Bukan aku yang sengaja bikin kacau, Pa.
Enggak, aku gak mau pulang.
aku mau ketemu sama nino
Aku gak mau, Pa.
Mau apa lagi sih?
enggak aku gak mau

kenapa elsa jadi begini
Gak adil buat aku, Noh.
Ya Allah, kenapa Elsa jadi begini?
Aku tuh lagi ngebelain kamu loh. Yang Mbak Andin dan pacarnya lakuin ke kamu itu udah keterlaluan.
aku tuh lagi ngebelain kamu loh
Reina itu.
Oke, kamu benci sama aku karena aku kasih tahu Reina.
Tapi harusnya kamu berterima kasih sama aku.
Kamu berhutang sama aku, No.
Aku satu step lebih maju daripada kamu untuk kasih tahu Reina.
Mungkin sampai sekarang kamu masih bingung mau kasih tahu atau enggak.
Tapi Rena itu udah berhak tahu siapa papa kandungnya.
Gara-gara kamu dan juga Ricky.
Rena jadi trauma.
Sekarang hubungan aku dengan Rena seperti apa?
Rena semakin menjauh.
Harusnya Rena itu udah mulai terbuka sama kamu.
Karena dia senang sama om baiknya.
Ini aneh, no.
Kenapa Rena malah gak suka sama kamu?
Ini pasti karena pacarnya Mbak Andin.
Udah selesai ngomongnya?
Kalau cara kamu kayak begini,
Mendingan kamu diem.
Ini cara nggak benar loh, Sa.
Kamu jangan bikin panas Nino.
Jangan ngebakar api dong.
Nanti kamu yang kebakar sendiri.
Nino, tolong dong dengerin aku dulu.
Gak ngerti aku.
Selalu aja ada masalah baru.
Ini pasti Andin masih mikirin kejadian tadi dah.
Kenapa sih? Selalu aja muncul.
Terus bisa-bisanya diganggu Andin mulu.
Kalau begini terus.
Papa yang akan makin terjepit antara dia dan Elsa.
Papa sih nggak mau berpihak.
Tapi ke Elsa seperti itu.
Mama tadi kenapa berantem sama Om Baik?
Om baik itu sebenarnya baik gak sih?
Bukan berarti mama berantem sama om baik.
Om baik itu jahat, sayang.
Semua orang pasti ada sifat yang seperti itu.
Ada perilaku yang seperti itu.
Tapi kamu harus lihat sisi positifnya.
Pasti ada baiknya ke orangnya.
Tapi Om Baik sama Mama kenapa berantem?
Itu kan urusan orang dewasa.
Jadi kakak gak usah tahu.
Ya, biar mama yang urus semuanya ya.
Oh iya Mir, aku mau ke rumah sakit.
Rumah sakit.
Jadi mau jenguk Tante Michi dulu ya.
Terus aku gimana, Ma?
Soalnya, wah, udah jam berapa nih?
Cookies kayaknya lapar deh.
Kita pulang aja ya.

Bu, kita jadi ke mana, Bu?
Ke rumah dulu ya.
Habis itu anterin saya ke rumah sakit.
Permasalahan yang dihadapi Reina dan juga Nino ini cukup pelik.
Di satu sisi Rena masih trauma.
Kemudian penjelasan yang kita coba kasih juga.
Masih belum cukup dan.
Belum bisa juga dipahami.
Menuntut untuk dapat pengakuan.
Waktunya lagi kurang tepat.
Papa kok sekarang perlakuin gue kayak anak kecil.
Makanya ditungguin kayak gini lagi.
Itu kesempatan lo buat comeback lagi ke dunia model.
Secara lu udah vakum.
Di penjara.
ya gue mau sih cuma
Ya gue mau sih, cuma.
Tolong cariin kerjaan yang lain juga ya selama pemotretan.
Nanti gue kasih rundown acaranya.
Selamat datang kembali, Elsa.
Ya, gue duluan ya. Ya.
Kita pulang sekarang.
Ayo.
ke tempat lain
Sampai jumpa.